Presiden RI terpilih Prabowo Subianto mengaku dirinya dipersiapkan betul oleh Presiden Jokowi menjadi Presiden RI berikutnya setelah Jokowi tak memimpin Indonesia lagi.
Hal ini disampaikan Prabowo saat menghadiri Halal Bihalal PBNU kemarin hari Minggu.
Bersama Wapres terpilih Gibran Rakabuming Raka, Prabowo bilang dirinya kembali maju di Pilpres 2024 berkat Jokowi.
Prabowo pun meminta arahan Jokowi setelah dirinya menyatakan akan maju bertarung di Pilpres 2024.
Prabowo Subianto mengungkap peran Presiden Joko Widodo di balik kemenangannya sebagai presiden terpilih 2024.
Ucapan Prabowo yang menyebut selama ini Jokowi telah mempersiapkannya untuk menjadi penerus.
Kita bahas bersama Daniel Anzar Simanjuntak, juru bicara Prabowo Subianto, dan Yunarto Wijaya, Direktur Eksekutif Carta Politika.
Selamat sore Mas Dhani, Mas Toto, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Mas Daniel, ini Pak Prabowo bilang betapa besar peran Pak Jokowi menyiapkan saya.
Disebut juga, saya merasa benar-benar disiapkan.
Apa maksud dari statement ataupun kalimat ini, Mas Daniel?
Itu sudah beliau sampaikan sejak tahun dua ribu.
Ketika beliau menyampaikan, ketika kami diskusi misalnya bertanya apakah Bapak akan maju lagi 2024, Pak Prabowo selalu menyampaikan beliau adalah Menteri Pertahanan pada saat ini.
Beliau adalah anak buah.
Bahasa yang selalu disampaikan oleh Pak Prabowo begitu.
Tentu ketika ingin melangkah secara politik, beliau harus memohon izin dari atasan beliau.
Nah, ketika muncul keinginan dorongan untuk menjadi calon presiden, Pak Prabowo langsung bertanya kepada Pak Presiden, dalam hal ini Pak Jokowi.
Apakah kalau beliau maju di 2024 nanti.
Apakah akan diperbolehkan atau diizinkan oleh Pak Presiden, dan jawaban Pak Presiden pada saat itu mempersilahkan Pak Prabowo untuk maju di 2024.
Nah, itulah jadi langkah pertama Pak Prabowo memutuskan untuk kembali menjadi capres 2024.
Dan selama proses itu Pak Prabowo merasa Pak Jokowi itu seperti mementori beliau.
Sama proses mulai dari bagaimana idealnya.
Proses politik, gerakan politik, kemudian kampanye dan macam macam, semuanya banyak saran dan masukan dari Pak Joko Widodo.
Tapi begini Mas Daniel, artinya restu dan disiapkan tuh beda jauh loh.
Ya, tadi direstui, kemudian tadi dalam konteks Pak Prabowo, Pak Jokowi maksud saya, itu banyak mementori Pak Prabowo, itu kami anggap.
Pak Prabowo anggap adalah proses disiapkan.
Dan itu dipelajari secara langsung, didengarkan langsung oleh.
Pak Prabowo dari Pak Jokowi.
Nah, itu yang kemudian dimaknai oleh Pak Prabowo, proses mentoring itu dimaknai oleh Pak Prabowo sebagai proses mempersiapkan.
Mas Toto, bagaimana Anda membaca ucapan Prabowo Subianto ini soal disiapkan Jokowi sebagai penerus?
Dari sisi positifnya tentu saja ini kan bicara mengenai keberlanjutan.
Tapi bisa juga orang melihat dari kacamata yang agak negatif bahwa ini seakan akan ya sebuah kalimat yang membuktikan bahwa pemilu kemarin itu tidak steril dari intervensi presiden.
Ya, bahwa memang ada presiden yang kemudian menjadi seorang sutradara bagi hasil dari pemilu yang kemudian kemarin terjadi.
Tapi apa pun itu kita harus hormati keputusan MK yang menyatakan lima hakim menyatakan bahwa tidak ada intervensi dari presiden.
Nah, poin saya tapi begini, katakanlah betul ini adalah bagian dari upaya presiden memastikan keberlanjutan dalam regenerasi kepemimpinan nasional.
Nah, jangan sampai tetapi kemudian.
Bahwa niatan baik ini diterjemahkan atau diturunkan dengan cara yang berpotensi mengganggu sistem presidensial dan mengganggu otoritas seorang presiden terpilih.
Atau kewibawaan seorang presiden terpilih.
Artinya apa? Bahwa ketika presiden sudah terpilih, hak prerogatif yang melekat di dirinya itu hanya boleh betul-betul dilakukan oleh dirinya.
Contoh, bagaimana kemudian memilih menteri menteri yang ada dalam kabinet.
Yang boleh memilih sebesar apa pun jasa seorang Jokowi terhadap kemenangan Prabowo itu hanya Pak Prabowo.
Tidak boleh ada peran seorang Jokowi yang nanti adalah mantan presiden untuk mendapatkan jatah menteri misalnya atau ikut mengatur siapa yang akan menjadi menteri.
Yang kedua, dalam konteks menentukan arah kebijakan atau program yang memiliki kontrak politik hanya seorang Prabowo, bukan Jokowi.
Jadi dalam konteks ini sehebat apa pun peran.
Seorang Jokowi seperti ada dalam kalimat yang diucapkan oleh Pak Prabowo, tapi tetap Pak Jokowi adalah seorang mantan presiden.
Berikanlah kesempatan seluas luasnya kepada seorang presiden terpilih dalam hal ini Pak Prabowo untuk kemudian menjalankan pemerintahannya.
Dan biarkan mentoring itu terjadi dalam nasihat nasihat yang sifatnya informal.
Tidak perlu juga dipaksakan misalnya Pak Jokowi harus mendapatkan jabatan yang sifatnya istimewa.
Bisa dikatakan offside dari sistem presidensial yang memang kita anut.
Mas Daniel, ini kan Prabowo juga bilang sering diminta berkunjung ke suatu wilayah gitu ya atas arahan Presiden Jokowi.
Lalu apakah memang sedalam itu Jokowi berperan dalam tugas Pak Menhan?
Tadi saya sebutkan Mbak Cynthia, ini proses mentoring.
Pak Jokowi sering kali memberikan atensi terkait mana.
Dua kontestasi dan menang itu penting.
Pak Prabowo penting mengunjungi daerah ini.
Selalu menyampaikan beliau dapat.
Pak Jokowi. Itu pertama.
Paham betul tugas dan tanggung jawab.
Tentu beliau paham bagaimana harus memimpin.
Beliau juga paham bagaimana berperilaku.
Anak buah. Itu kan sama halnya ketika.
Pak Prabowo menyampaikan bahwasannya.
Pimpinannya, tapi kemudian oleh Pak SBY.
Dijawab bukan, sekarang bosnya adalah.
Dalam konteks ini para pemimpin ini.
Ketika mereka memimpin dan ketika mereka.
Seperti yang tadi disebutkan Mas Daniel.
Jelang penyusunan kabinet yang baru?
Kemudian mengisi masa transisi.
Sejarah pilpres kita, saya pikir.
Harus dimaknai secara positif. Artinya.
Nanti Pak Prabowo sebagai presiden baru.
Menurut saya ini hal yang positif. Tapi catatan.
Tadi lagi ya, saya percaya sekali.
Tapi problemnya Bang Daniel memang ada.
Kalau sampai konteks mentoring itu.
Keberlanjutan dimaknai bahwa harus
Yang memiliki jabatan atau keluarga.
Itu kan yang menjadi perdebatan pro dan kontra.
Kenapa harus dipaksakan anaknya Pak
Jokowi, kok seakan-akan tidak percaya.
Bahwa Pak Prabowo yang di endorse.
Tanpa harus adanya misalnya sosok.
Atau kemudian ide misalnya dari.
Parlemen yang mengatakan Pak Jokowi.
Dalam pemerintahan terpilih nanti Prabowo.
Dalam sistem presidensial, tapi.
Percaya keberlanjutan hanya bisa terjadi.
Secara politik diberikan jabatan.
Kalau tafsir tafsir ini terus.
Dilanjutkan, itu yang berpotensi malah akan.
Mengganggu kinerja dan otoritas.
Dari seorang presiden terpilih.
Bergantung kepada siapa pun ketika.
Meyakini seorang presiden terpilih dalam hal ini.
Pak Prabowo bisa bekerja bagus.
Tidak dibatasi oleh nama nama besar.
Atau ada komitmen dari Pak Prabowo?
Ataupun arahan dari Jokowi?
Akan mendengarkan masukan, tidak mungkin.
Pak Prabowo tentu akan mendengar.
Dan meminta masukan dari Pak.
Kemudian meminta masukan pada.
Pak SBY, bahkan Pak Prabowo.
Juga sudah sampaikan ingin.
Itu adalah para presiden presiden.
Menyebutkan beliau ingin sekali duduk.
Dengan para mantan presiden.
Ada seperti istilah saya itu.
Yang berbeda, sikap politik yang berbeda.
Hanya Pak Jokowi, tapi Pak SBY.
Bu Megawati dan presiden presiden.
Masih bisa hadir langsung.
Sehingga ini akan menjadi.
Contoh baik buat generasi generasi.
Apa pun kita berbeda, para
Baik, terima kasih.
Mas Yunarto Wijaya sudah bergabung bersama kami di